Ya, polemik penindakan kasus pelecehan seksual yang terjadi di KPI dalam 2 pekan belakangan ini.
Dan juga kasus-kasus sejenis lainnya yang bahkan tidak terekam di media massa maupun sosial.
Semakin memperbesar kekhawatiran bahwa Indonesia tampaknya belum keluar dari darurat kekerasan seksual.
Apalagi kejelasan nasib aturan yang sedang digodok saat ini.
Yakni RUU Penghapusan Kekerasan Seksual yang berubah nama menjadi RUU Tindak Pidana Kekerasan Seksual juga dipertanyakan.
Nah, sebagian pengamat mengkritisi hilangnya 85 pasal dalam draft terbaru.
Termasuk pasal yang dianggap dapat menjamin perlindungan bagi korban.
Kita bahas lebih dalam bersama tiga narasumber saya malam hari ini.
Yang pertama ada Wakil Ketua Baleg DPR Republik Indonesia, Mas Willy Aditya. Selamat malam, Mas Willy.
Malam ini, apa kabar?
Baik, Mas Willy sendiri gimana kabarnya?
Alhamdulillah. Salam sehat semua untuk kita ya.
Salam sehat semuanya.
Dan yang kedua ada Ketua Komnas Perempuan.
Mbak Andi Yentriani. Selamat malam, Mbak Andi.
Selamat malam, sehat-sehat semuanya ya.
Sehat-sehat semuanya.

Ya, Mbak Andi juga sehat ya?
Dan yang terakhir ada dosen hukum UGM, Bu Iyi Sri W. Eddyono.
Selamat malam, Bu Iyi.
Selamat malam, Mbak. Semoga sehat selalu ya.
Sehat selalu, Bu Ii juga sehat ya.
Oke, alhamdulillah. Kita lanjutkan langsung ke dialognya.
Saya ke Mas Willy terlebih dahulu.
Mas Willy, sudah sampai sejauh mana pembahasan RUU TPKS saat ini?
Sejauh mana ya, sejauh mata memandang lah.
Berapa persen deh mungkin kalau bisa digambarkan?
Ya, ini baru saya presentasikan kemarin 30 Agustus.
Setelah melakukan 5 kali rapat dengar pendapat umum.
Memang balik dalam rangka penyusunan draft yang baru.
Nah, termasuk Mbak I, termasuk Kak Andi.
Kami undang dalam memberikan pokok-pokok pikiran ya.
Nah, tentu ini masih draft awal yang dipresentasikan tanggal 30 Agustus.
Sekarang sampai pada tahapan masukan dari fraksi-fraksi terhadap catatan draft yang kami presentasikan.
Oke, Mas Willy, pasalnya masih sama dengan yang awal, 40 pasal yang fokus pada 4 tindak kekerasan seksual itu?
Ya, sejauh ini.
Sudah ada banyak masukan yang paling intensif.
Ini Komnas Perempuan, Mbak Kakak Andi ini.
Bahkan kemarin hari libur pun saya sama teman-teman ini menerima masukan semua ya.
Karena tentu presentasi draft awal itu ya suatu hal yang awal tentu masih banyak kekosongan.
Nah, kami menerima masukan semua ya.
Kemarin ada Jurnal Perempuan, Kalyana Mitra, ada PMII, besok BEM ya.
Cukup konsen ya.
Itu satu langkah maju.
Ada hal yang disampaikan.
Mas Willy, suaranya sedikit putus-putus, Mas.
Sekarang bisa dengar?
Memang apa yang Fani sampaikan tadi memang ada beberapa hal yang menjadi catatan yang sampai hari ini menjadi concern kita adalah.
Tentang hak korban, hak keluarga korban, dan saksi.
Itu langsung kami masuk.
Nah, sekarang beberapa hal, walaupun ini namanya tindak pidana khusus, berkaitan dengan rehabilitasi, berkaitan dengan pencegahan.
Itu bahkan partisipasi publik itu menjadi bab tersendiri.
Jadi semua kita tampung dan niatan ini adalah untuk semata-mata perlindungan korban.
Ini satu-satunya rancangan undang-undang yang memiliki perspektif berbasis korban.
Yang kedua adalah.
Mengefektifkan langkah aparat penegak hukum, polisi dan jaksa dalam penindakan.
Mas Willy, sebelum saya nanti masuk ke Mbak Andi lagi, ini kita juga harus menanyakan kenapa judul dari rancangan undang-undang atau RUU-nya diubah.
Ini masukan dari RDPU dan belajar tentu ya.
Dari kekeliruan-kekeliruan dan.
Kalau boleh kita jujur mengatakan mentok lah ya.
Tadi Fani kan.
Ini kan ada dua kutub yang benar-benar tariknya luar biasa ya.
Nah, tentu kita benar-benar satu fakta tentang kekerasan seksual ini tidak boleh kita tutup.
Sama sekali ini kan fenomena gunung es, apalagi yang terakhir ini sangat mencemaskan ya.
Glorifikasi itu ya.
Jadi bagaimana kemudian membuat bridging ya, Fani?
Tentu bridgingnya dengan kehadiran undang-undang.
Nah, kalau tetap dengan satu skema yang lama.
Saya kebetulan dialog dengan banyak teman-teman yang.
Kan landasan pembentukan undang-undang itu tiga, Fani.
Filosofis dan sosiologis untuk kasus itu sendiri berat ya.
Dan bahkan cenderung abstrak ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah belajar pada pengalaman yang lalu ketika judulnya penghapusan kekerasan seksual.
Di dalam bab 1 ketentuan umum aja detailing tentang definisi jenis-jenis KS itu beratnya nauzubillahiminzalik ya.
Nggak selesai-selesai ya.
Nah, maka kemudian ini adalah sebuah jalan apa ya?
Kalau mau dikatakan secara objektif, jalan tengah lah.
Jalan tengah biar kita tidak terjebak pada kesalahan yang sama.
Yang kedua adalah tentu bagaimana ini adalah formula untuk.
Aparat penegak hukum yang selama ini menjadi concern.
Biar mereka memiliki legal standing yang cukup.
Presisi lah gitu.
Karena sejauh ini adalah kekosongan-kekosongan dari KS yang spesifik.
Kita punya RKUHP, Undang-Undang Perkawinan, PKDRT, perdagangan orang,
Pornografi, ITE, dan lain lain sebagainya itu belum cukup kuat untuk memberikan.
Keadilan bagi korban.
Jadi kami mencoba menawarkan ini.
Itu ini masih terbuka dari pandangan perbaikan.
Tentu jangan lupa ruang politik dan yang memiliki hak suara itu adalah.
Fraksi-fraksi yang ada di panja.
Nah, sejauh ini kami batasnya sih minggu depan semua catatan itu akan masuk ke panja.
Kemudian saya akan membuat rapat panja.
Kalau gitu Mbak Andi, ini tanggapan Komnas Perempuan atas perubahan baik dari judul.
Maupun juga isi dari draft RUU ini seperti apa?
Dalam diskusi kita di Komnas Perempuan, pertama-tama kami tentunya sangat
Apresiasi ya dengan langkah yang dilakukan oleh Baleg untuk memajukan pembahasan ini.
Karena kalau tidak dimulai, kita bisa-bisa sampai akhir periode tidak ada pembahasan.
Sama sekali gitu secara formal.
Dan tentunya kita berharap bahwa segera.
Akan ditetapkan ini menjadi.
Ya, inisiatif dari DPR dan pembahasannya betul-betul bisa selesai sebelum masuk ke tahun politik.
Nanti tahun politik sudah beda lagi nih konsentrasi banyak orang gitu kan.
Nah, yang kedua, kita juga apresiasi bahwa misalnya dengan memastikan judul tindak pidana kekerasan seksual.
Karena dia juga ada kekuatan lain ya yang disampaikan oleh Mas Willy tadi.
Tapi Komnas Perempuan setuju dengan perubahan nama.

peristiwa kerja itu
peristiwa kerja itu
Kekerasan terhadap.
Kekerasan seksual itu merupakan sebuah kejahatan.
Yang patut dipidana dan dia juga memudahkan.
Sebetulnya aparat hukum untuk membaca aturan pidananya.
Nah, juga ada beberapa hal lain yang menurut kami berkesesuaian ya dengan upaya kita untuk mengajukan.
Baik itu hukum acara pidananya gitu.
Dan juga untuk upaya pemulihan korban.
Sekalipun dia belum lengkap.
Karenanya kami sungguh meminta agar nanti.
Di dalam diskusi berikutnya memberikan perhatian lebih jauh pada urusan pemulihan bagi korban.
Kemudian juga soal pencegahan dan juga pengawasan.
Selain tentunya kami tetap mendorong agar bentuk-bentuk lain dari kekerasan seksual.
Yang sebelumnya sudah ada di rancangan undang-undang sebelumnya.
Jadi ada misalnya pemaksaan aborsi dan pemaksaan perkawinan itu menjadi sesuatu yang bisa kita bahas lebih lanjut.
Karena memang kejadiannya ada.
dan dia ya
Dan dialami oleh perempuan Indonesia.
Seperti juga pemaksaan prostitusi dan juga perbudakan seksual.
Nah, ada beberapa hal lain terkait dengan hukum acara yang tentunya kita harapkan bisa ada terobosan.
Masuk misalnya kan kalau untuk kasus-kasus yang banyak dilaporkan.
Misalnya kasus inses ya.
Yang setelah bertahun-tahun gitu.
Baru kemudian bisa dilaporkan.
Sekarang itu kan dia seperti stagnan ya.
Dalam proses hukumnya.
Nah, kita sungguh berharap rancangan undang-undang ini bisa.
Menjembatani kekosongan-kekosongan maupun hambatan-hambatan hukum.
Yang selama ini dihadapi oleh korban kekerasan seksual.
Mbak Andi, tapi singkat saja mungkin.
Kalau dari perubahan judul nama sendiri, Komnas Perempuan setuju tidak?
Untuk perubahan namanya sebetulnya dia salah satu nama yang diperbincangkan ya.
Di awal sekali.
Apakah mau tindak pidana kekerasan seksual atau penghapusan kekerasan seksual dan sebagainya.
Nah, kami setuju dengan itu.
Meskipun kami juga bisa menawarkan beberapa opsi lainnya.
Kita bisa lihat kata penghapusan itu juga kita kenal ya.
Misalnya di Undang-Undang Penghapusan Kekerasan di dalam Rumah Tangga.
Atau penghapusan diskriminasi berbasis ras dan etnis.
Jadi kita punya landasan untuk penggunaannya.
Dan juga misalnya dengan kata pemberantasan tindak pidana tertentu juga ada.
Nah, yang menjadi
Menurut kami sih yang menjadi kunci adalah.
Enam elemen kunci yang kita harapkan betul-betul menjadi perhatian yang akan memberikan.
Peluang akses keadilan yang lebih besar bagi korban.
Ini yang harus ada.
Oke, itu nanti ranahnya Mas Willy untuk menjawab apakah 6 elemen kunci ini dibahas dengan jelas dalam draft baru.
Tapi saya ke Bu Iyi dulu.
Bu Yi, kalau misalnya dari kacamata pakar hukum sendiri, apa urgensi dari pengadaan rancangan undang-undang TPKS?
Ini udah berganti nama ya jadi TPKS.
Di Indonesia saat ini, dilihat dari kasus-kasus yang muncul semakin banyak justru pada saat pandemi COVID.
Terima
Kasih, Mbak.
Sudah pasti bahwa keberadaan rancangan undang-undang tindak pidana kekerasan seksual ini merupakan sebuah koreksi.
Terhadap sistem peradilan pidana kita yang memang selama ini abai terhadap perlindungan korban.
Ditambah lagi memang dari segi peraturan perundang-undangan di Kitab Undang-Undang Hukum Pidananya.
Itu tidak mengatur banyak hal terkait dengan kekerasan seksual.
Jadi ada banyak bentuk kekerasan seksual.
Yang tidak terakomodir di dalam hukum-hukum yang ada, baik di KUH pidana maupun tindak pidana khusus lainnya.
Dan yang kedua tentu saja kita tahu ya sejak tahun 1981 dengan keberadaan Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Yang terkait dengan prosedur bagaimana membawa kasus itu ke dalam sistem peradilan pidana.
Lebih banyak dan lebih fokus pada hak hak tersangka, terdakwa, dan terpidana.
Jadi sangat minim sekali bicara tentang hak korban.
Jadi saya menekankan keberadaan RUU ini sangat urgent.
Apalagi telah disampaikan bahwa kasusnya sangat banyak, bentuknya beragam.
Sekarang ini ada lagi kan berbagai bentuk kekerasan seksual yang berbasis online.
Yang tidak akan cukup misalnya diatur dengan undang-undang yang ITE ya.
Yang masih dengan memiliki paradigma yang masih sangat konvensional.
Melihat kekerasan seksual berbasis gender.
Oke, tapi menurut Bu Iyi sendiri apakah materi-materi atau concern tersebut
Sudah tercakup dalam draft rancangan undang-undang terbaru TPKS ini?
Pertama, saya menghargai terlebih dahulu ya inisiatif Baleg ya.
Karena sudah lama sejak tahun 2017, terus ketika prolegnas yang terbaru ini.
Kita menunggu ya draft yang mana nih yang akan menjadi dasar untuk kita memberikan masukan.
Jadi keberadaan rancangan 30 Agustus 2021 saya kira baik dan menarik untuk kita perbincangkan.
Jadi itu sudah jelas. Dari segi judul saya sangat mendukung karena memang saya berpikir.
RUU ini harus diarah kepada hukum tindak pidana khusus ya.
Namun memang ada beberapa catatan ya. Saya pikir tadi Mas Pak Willy sudah menyatakan.
Memang RUU ini merupakan RUU hasil negosiasi berbagai kepentingan.
Saya yakin tidak mudahlah Baleg membahasnya.
Tapi semoga nanti dengan proses yang ada kita akan lebih berdialog, lebih konstruktif.
Walaupun kita nanti ada proses negosiasi, ada standar standar minimum perlindungan korban.
Dan bentuk-bentuk kekerasan seksual sebagai kejahatan serius.
Itu tetap harus ada dan masuk di dalam draft tersebut. Nah,
Nanti bagaimana mekanismenya, saya pikir kita akan sungguh-sungguh kita berdialog lebih baik ya.
Karena memang sekarang ada beberapa bentuk yang sudah pasti itu perlu.
Tapi nanti kita akan diskusikan, misalnya kita bicara tentang kekerasan seksual eksploitasi.
Saya menangkap ini di dalam pembahasan itu hendak mengatur eksploitasi yang rendah sampai pada yang sangat tinggi.
Pelacuran paksa ya, tapi saya kok melihatnya ada tidak terlalu pas juga itu.
Kalau semuanya dimasukkan ke dalam satu pasal.
Ada kejahatan-kejahatan yang spesifik dengan unsur-unsur yang tertentu yang memang harus dispesifikkan.
Kalau kita melihat aja KUHP kita sekarang misalnya membawa lari perempuan untuk dikawin.
Dia sangat khusus ya. Jadi setiap pasal itu sangat khusus mengatur kejahatan tertentu.
saya pikir nanti ruu penghapusan kekerasan itu akan diatur
RUU penghapusan kekerasan seksual atau sekarang RUU tindak pidana kekerasan seksual menjadi penting dan untuk mengatur yang lebih baik.
Tapi saya sangat mengapresiasi terutama Pak Willy ya, yang sudah memberi breakthrough.
Bahwa oke, sekarang ada draft, mari kita berikan masukan bersama-sama. Baik.
Dialog yang lebih lanjut terkait dengan pembahasan rancangan undang-undang ini tidak hanya di DPR saja.
Tapi akan kita bahas lebih dalam di segmen selanjutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita lanjutkan kembali dialog terkait dengan bagaimana nasib kejelasan RUU TPKS yang sampai dengan saat ini belum kunjung beres pembahasannya di DPR.
Mas Willy, tadi ada masukan dari Mbak Andi kemudian juga Bu Iyi terkait dengan terutama 6 elemen kunci yang ada atau menjadi concern.
Apakah ini juga jelas dalam esensi draft RUU terbaru?
Ya, apa yang dikatakan oleh pertama Mbak I. Ya.
Tentu itu jadi catatan kami. Nanti.
Baik, tentu mungkin sudah dapat draftnya.
Benar apa yang dikatakan Mbak I.
Nanti apa yang jadi concern baik.
Ini yang coba saya simulasikan dengan beberapa teman-teman lain ya.
Misalnya masalah pendampingan.
Selalu ini kan yang menjadi pendampingan itu teman-teman dari
Nah, bagaimana ruang mereka sejauh ini itu tetap harus kita akomodir ya.
Karena negara kita sangat limited dalam proses pendampingan.
Yang kedua, katakan oleh Kak Andi tadi,
Ya, enam elemen kunci ini menjadi fokus kita.
Ini undang-undang yang satu-satunya perspektif.
Tadi saya masukkan nanti akan ada bab khusus.
Terhadap korban, saksi korban, keluarga korban dan saksi itu.
Yang masalah rehabilitasi kan penting sekali ya.
Ini kan perspektif kita selain korban keadilan yang restoratif ya.
Jadi semua kita masukkan.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana kita berharap ini ada sebuah terobosan lah ya.
Benar-benar bisa menjadi concern bersama.
Pertikaian itu sebuah keniscayaan di ruang sidang.
Tapi fakta fakta empirik, fakta fakta sosial yang terjadi di tengah tengah kita.
Ayo kita sama-sama nggak usah tutup mata gitu.
Jadi memang harus ada toleransi, Fani.
Dari yang sejauh ini terjadi.
Tapi tanpa meninggalkan prinsip.
Substansi itu. Jadi hal-hal yang kemudian itu bisa.
Bisa berkembang lah ya.
Saya ke Mbak Andi lagi ini.
Kalau misalnya Mbak Andi melihat ada beberapa pasal atau banyak sih pasal yang hilang.
Dari 85 kemudian sekarang 40.
Ada tanggapan dari pasal-pasal tersebut?
Kemudian juga isu-isu yang tidak tercakup dalam pasal-pasal yang saat ini ada dalam draft terbaru?
Seperti yang tadi disampaikan, memang ada beberapa tindak kekerasan seksual.
Yang kemudian tidak menjadi pembahasan khusus di sana.
Seperti tadi disampaikan oleh Mbak I.
Sebetulnya kita sangat membutuhkan penamaan yang khusus itu.
Karena kalau semuanya dijadikan satu kantong ya.
Untuk eksploitasi seksual.
Justru dia pada proses nanti pelaksanaannya akan bisa jadi membingungkan.
Dan pada peristiwa lainnya misalnya pemaksaan aborsi.
Kita tahu sering kali terjadi blunder ya.
Karena ketika ada pernyataan pemaksaan aborsi.
Seolah-olah kita bersepakat dengan aborsinya.
Padahal dia
Menghilangkan sebuah peristiwa penting lainnya.
Di mana seseorang dipaksa untuk melakukan aborsi.
Tapi pemaksanya sendiri bisa jadi bebas dari hukum.
Nah, kita juga melihat beberapa pengaturan tentang pemulihan korban.
Yang seharusnya sudah mulai sejak proses peradilannya ini.
Belum secara tegas dikuat menyatakan.
Karena ada juga formulasi tentang kriteria para penegak hukum.
Yang diharapkan juga telah melewati pelatihan.
Agar dia bisa melakukan proses hukumnya dengan lebih berperspektif kepada korban.
Saya pikir ini pencantuman yang sangat baik.
Dan kita berharap lewat undang-undang ini.
Semakin tegas bagaimana pelaksanaan pelatihan.
Dan peningkatan kapasitas dari aparat penegak hukum.
Karena itu dia perlu dibarengi dengan pengawasan yang ketat.
Karena selama ini kan kalau kita lihat laporan.
Untuk komite anti diskriminasi terhadap perempuan.
Misalnya selalu dikatakan.
Bahwa kami sudah melatih sekian ribu polisi,
Berapa ratus hakim dan lain-lain ya.
Tapi tidak ada proses pengawasan untuk bisa memastikan.
Apakah pelatihan itu berkorelasi atau dapat direfleksikan.
Dari proses persidangannya maupun putusan persidangan itu sendiri.
Dan juga dalam upaya pemulihan korban pasca persidangan.
Karena sering kali orang berpikir setelah putusan pengadilan.
Berarti sudah selesai.
Padahal korban masih tetap membutuhkan dukungan untuk bisa pulih.
Itu beberapa hal yang tentunya kami sangat harap.
Seperti kata Mas Willy tadi.
Simulasikan satu persatu ya, Mas.
Rumusan dari rancangan undang-undang.
Yang sangat dibutuhkan oleh warga Indonesia.
Bukan saja yang perempuan.
Tetapi juga laki-laki seperti kasus-kasus terakhir.
Yang mengemuka di publik.
Oke, bisa dipertimbangkan untuk masuk dalam pembahasan lah ya Mas Willy ya.
Dan Mbak Andi, termasuk dalam kasus-kasus yang katakanlah baru muncul.
Dalam 2 tahun belakangan.
Seperti kasus kekerasan seksual berbasis siber.
Dan juga kekerasan seksual terhadap laki-laki.
Ini juga bisa menjadi masukan?
Ini yang sebetulnya beberapa waktu lalu.
Sempat jadi blunder sendiri ya.
Karena dinyatakan di dalam rancangan undang-undang.
Yang diusulkan oleh Komnas Perempuan dan Jaringan Masyarakat Sipil.
Bahwa antara korban dan pelaku bisa jadi berjenis kelamin yang sama gitu.
Tapi ketika dinyatakan itu malah dianggap.
Justru blunder seperti ini kami harapkan tidak lagi terjadi.
Karena kita bisa sama-sama melihat.
Bahwa siapa pun bisa menjadi korban.
Dan siapa pun sebetulnya bisa menjadi pelaku.
Karena itu upaya pencegahan harus sangat kuat juga.
Diatur di dalam rancangan undang-undang ini.
Terkait dengan kekerasan berbasis siber.
Saya pikir memang ini salah satu ruang terobosan yang sangat kita butuhkan.
Kita tahu dari kasus-kasus yang ada.
Perempuan, khususnya korban kekerasan seksual.
Sangat mudah dikriminalisasi melalui undang-undang pornografi dan undang ITE.
Koreksi koreksi terhadap pengaturan yang selama ini justru memarjinalkan dan menyudutkan korban.
Kita harapkan ada di dalam rancangan undang-undang ini.
Tapi sebelumnya saya ke Mas Willy dulu.
Untuk menjamin ke depannya gitu.
Ketika kasus-kasus kekerasan yang saat ini bisa jadi.
Atau ada potensi tumpang tindih?
Dengan aturan hukum yang lain seperti tadi gitu.
Kasus kekerasan berbasis siber.
Yang mungkin bisa dimasukkan dalam pembahasan RUU TPKS.
Tapi saat ini kan tumpang tindih aturannya dengan Undang-Undang ITE.
Seperti apa DPR akan menjamin potensi tumpang tindih tersebut tidak terjadi ke depan?
Nah, itu kalau standpoint Fani menjamin tidak tumpang tindih.
Tapi kalau menjamin ini masuk.
Saya ini bukan pajak pegadaian.
Jadi biar clear kita ini.
Fani, biar nggak sesat pikir gitu ya.
Ada 9 fraksi, Fani, di DPR itu.
Yang mempunyai hak.
Nah ini.
Kemudian memastikan mana-mana.
Satu sama lain bisa harmonis gitu.
Jadi biar kemudian.
Kita juga tidak.
Kita punya list keinginan yang banyak.
KGBO itu kekerasan gender berbasis online atau.
Ini sebuah keniscayaan.
Kita hidup di tengah transformasi era digital, Fani.
Saya sebelumnya kan di Komisi.
Satu sebelum sekarang di Komisi 11 gitu ya.
Saya ini anggota panja dan orang yang concern sekali tentang RPDP ya.
Rancang undang-undang perlindungan data pribadi.
Kemarin dengan saya mendengarkan sharing session sama Perempuan Mahardika.
Itu yang paling banyak dialami.
Di online itu adalah doxing.
Itu masuk ke dalam klausul perlindungan data pribadi.
Jadi ini simulasi yang sedang.
Ini agak berat, Bang Fani.
Sedang kami lakukan adalah simulasi dengan ITE.
Karena ITE juga akan direvisi kan.
Ini masuk dalam prolegnas revisi.
Yang kedua dengan undang-undang pornografi.
Dan yang ketiga dengan RPDN.
RUU PDP gitu.
Rancang Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Nah, simulasi ini yang benar-benar kita harus yang Fani bilang tadi presisi ya.
Mana yang masuk benar-benar deliknya.
Karena kalau enggak nanti apa ya?
Dengan resistensinya tambah besar ya.
Saya sih prinsipnya mana yang menjadi perlindungan hak warga negara.
Itu harus kita lakukan.
Literasi terhadap digitalisasi aja kita masih rendah sekali.
Apalagi literasi kekerasan seksual di dunia digital itu.
Suatu hal effort yang harus luar biasa gitu.
Jadi ini enggak.
Kalau keinginan boleh lah, Fani.
Tapi kalau untuk melakukan simulasinya.
Saya kemarin ketika teman-teman Komnas Perempuan simulasi apa.
Mana yang menjadi domain kekerasan gender berbasis online itu.
Apa-apa saja materi muatannya, ayo kasih ke saya.
Biar kemudian saya tidak apa ya.
Tidak sembrono gitu.
Ini pekerjaan yang gampang, Fani.
Mas Willy, ada yang menggelitik ini. Sebelum
Sebelum dicapai ya sebuah presisi gitu.
Terkait dengan isi dari atau narasi dari RUU sendiri.
Harusnya kan ada persamaan paradigma atau persamaan persepsi.
Dari fraksi-fraksi terkait dalam memandang narasi tersebut.
Apakah selama ini atau sampai dengan saat ini
Persepsi tersebut sudah sama.
Atau masih ada tarik ulur dalam pembahasan?
Yang ini mau A, yang ini mau B.
Cerdas, Fani, itu. Nah, kalau seperti itu pertanyaan yang cerdas.
Undang-undang ini nggak pernah berhasil.
Karena tidak pernah ketemu persepsinya.
Jadi kenapa ini mentok, kenapa ini mati suri?
Saya balik mengangkat ini untuk dihidupkan kembali.
Karena ini nggak ada yang mau bahas.
Karena ini sangat sensitif terhadap agama, terhadap kultur, terhadap liberalisme.
Tak ada yang mau bahas, Fani.
Saya ini dipanggil MUI, Fani.
MUI mengeluarkan fatwa.
Jadi ini 9 fraksi itu belum tentu bersepakat.
Sampai dengan saat ini. You can imagine komplikasinya.
Berarti sampai dengan saat ini bahkan 9 fraksi tersebut tidak sepakat atau belum menyepakati prioritas seperti apa yang harusnya dibawa oleh rancangan undang-undang ini.
Kalau gitu saya ke Bu Iyi.
Bu Iyi, inikah permasalahan yang cukup laten?
Dilihat dari kacamata pakar hukum pidana.
Adanya polarisasi, kemudian juga tidak kesamaan persepsi.
Ini yang membuat bagaimana tindak pidana kekerasan dan juga pelecehan seksual begitu sulit untuk dicarikan solusinya.
Untuk menjawab ini saya masuknya lewat politik hukum ya.
Dan atau hukum dan politik ya.
Ini satu mata kuliah sendiri nih kalau di Fakultas Hukum UGM.
Nah, jadi memang betul ya.
Bahwa kita menyadari RUU penghapusan kekerasan seksual atau RUU tidak pidana kekerasan seksual ini bukan RUU yang mudah untuk disahkan.
Karena memang masih banyak penolakan ya.
Dan saya kira ini disebabkan karena adanya daya kekerasan yang sangat kuat di dalam masyarakat kita.
Yaitu budaya yang mentolerir adanya kekerasan.
Budaya yang menghakimi korban.
Budaya yang melindungi pelaku.
Nah, ini harus dirubah memang.
Nah, saya pikir bahwa yang namanya DPR pasti punya berbagai bentuk kepentingan ya.
Itu hal yang sangat wajar.
Tapi saya pikir di mekanisme DPR sendiri itu kalau misalnya ada satu yang menolak.
Tapi ada banyak yang mendukung.
Saya pikirkan itu dimungkinkan adanya pengambilan suara antar partai untuk segera melanjutkan diskusinya.
Jadi jangan hanya karena satu partai menolak, kemudian prosesnya berhenti.
Itu yang tadi saya bilang bahwa boleh kita berpartisipasi, itu sangat penting.
Tapi ingat juga bahwa ada satu titik di mana kepemimpinan bangsa ini diarahkan kepada perlindungan-perlindungan kepada kelompok marginal yang sudah menjadi amanat dari konstitusi.
Nah, oleh karena itu saya pikir memang harus ada breakthrough.
Pemerintah sekarang sudah mulai aktif kembali ya.
Mendorong adanya RUU ini dengan adanya gugus tugas.
Percepatan ya RUU penghapusan kekerasan seksual.
Saya pikir harus bersama ini antara Mas Willy dan saya lihat juga sudah bersama.
Workshopnya sudah antara Baleg dengan gugus tugas.
Lanjutkan, jangan berhenti, dan banyak yang mendukung ini.
Teman-teman kampus, mahasiswa itu mendukung.
Jadi jangan selalu mengarahkan kepada yang menolak yang belum tentu dia suara mayoritas juga.
Nah, ini mengubah budaya.
Kekerasan dan hukum yang kita ingin bangun adalah hukum untuk kemaslahatan dan perlindungan korban.
Nah, dari segi politik hukum sudah kita pastikan itu.
Nah, saya ingin menegaskan bahwa ada pengaturan-pengaturan yang tidak bisa tidak harus segera kita selesaikan.
Sudah terlalu lama.
Sejak tahun 46 kita memiliki mengadopsi KUHP.
Sudah sejak 81 kita memiliki KUHAP.
Sepanjang itulah kita meminggirkan korban kekerasan seksual.
Nah, artinya memang Mas Willy harus lebih kuat ini dan kami siap membantu ya Mas Willy untuk segera lanjut dan kapan pun kita siap untuk memberikan masukan. Oke.
Mungkin masukannya juga bisa ditelurkan dalam dialog kita pada malam ini karena kita masih akan lanjut ke segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita akan kembali lanjutkan terkait dengan polemik atau bagaimana kejelasan dari nasib RUU TPKS ke depannya.
Saya harus ke Mbak Andi lagi untuk mungkin bisa diperjelas ini Mbak Andi terkait dengan klausul-klausul apa saja yang Mbak Andi atau Komnas Perempuan lihat miss dari draft terbaru RUU TPKS.
Yang pertama sebenarnya kita punya.
Banyak sekali harapan bahwa yang pertama tindak pidananya itu betul-betul memperlihatkan kekhasan pengalaman yang memang sudah dihimpun selama 20.
jadi tadi sudah disampaikan sekarang ini kan draftnya hanya mengusung empat dan itu juga ada bentuk penyiksaan seksual yang tidak secara tegas disebutkan bahwa ini adalah tindak sidana penyiksaan seksual

Dan itu juga ada bentuk penyiksaan seksual yang tidak secara tegas disebutkan bahwa ini adalah tindak pidana penyiksaan seksual.

Definisi dari penyiksaan seksual misalnya.
Dan ada beberapa hukum acara yang kita harapkan bisa menjadi terobosan dari berbagai proses hambatan yang selama ini dihadapi oleh korban.
Yang ketiga adalah tentang pemulihan bagi korban yang kita harapkan.
Itu ada mulai dari pelaporan sampai selesai.
Termasuk tadi soal kepastian tentang pendampingan dan juga tentang pasca persidangan itu sendiri.
Ini tidak lagi terjadi.
Selama ini kan itu salah satu bagian.
Tadi disampaikan, sistem pidana.
Kita lebih memusatkan kepada
Tersangka dan terpidana, bukan kepada
Korbannya. Dan karena itu.
Seperti disampaikan bahwa kita ingin.
Punya undang-undang yang.
Betul-betul bisa memastikan.
Perspektif korban itu hadir.
Melalui rancangan undang-undang.
Penghapusan kekerasan seksual.
Menjadi tidak pidana kekerasan seksual.
Ini betul-betul bisa termaktub.
Di dalamnya. Kita juga melihat bahwa.
Betul sudah ada beberapa bagian.
Tentang pencegahan, tetapi belum terlalu.
Organ yang sebetulnya bisa memainkan.
Peran penting di dalam upaya.
Pencegahan ini, dan terutama satu lagi.
Adalah pengawasannya. Karena yang
Ada bentuknya adalah koordinasi.
Sementara untuk lembaga-lembaga independen.
Yang sebetulnya bisa membantu.
Proses pemantauan sejauh mana.
Pelaksanaan dari undang-undang ini belum lagi diatur.
Di dalam draft tanggal 30.
Menegaskan saja bahwa dari
Dialog dengan Mas Willy.
Kami sangat yakin ya.
Bahwa upaya untuk
Pembahasan yang terbuka dengan partisipasi.
Yang konstruktif ini akan.
Kita lalui bersama karena itu menjadi.
Cita-cita juga dari Baleg supaya.
Rancangan undang-undang ini.
Betul-betul bisa menunjukkan.
Ragam keprihatinan kita.
Pada persoalan kekerasan seksual.
Yang saat ini memang melanda di Indonesia.
Termasuk tadi saya mau menegaskan.
Adalah soal beberapa.
Ruang baru ya dari kekerasan.
Seksual termasuk misalnya.
Kekerasan di ruang siber.
Dan juga kekerasan-kekerasan.
Yang sebetulnya berlangsung cukup lama.
Tetapi proses pelaporannya sendiri.
Baru dimungkinkan ketika.
Korban sudah mendapatkan.
Keberanian atau kepercayaan diri.
Dibahas ya, terutama tentunya untuk
Pemenuhan dari hak-hak korban kalau misalnya kita
Selama ini kan tahu.
Korban hanya bisa bergantung pada dirinya sendiri.
Dan juga kuasa hukum. Tapi apakah
Dalam draft terbaru ini.
Ada bentuk pertanggungjawaban yang
Lebih jelas gitu untuk pemenuhan hak hak.
Dan korban termasuk juga keselamatan.
Baik dari imaterial maupun material.
Ya, kalau itu.
Boleh saya janjikan. Saya akan.
Masukkan bab khusus tentang.
Hak hak korban, hak keluarga korban.
Dan perlindungan saksi ya.
Itu jadi konsen, itulah yang.
Menjadikan ekspresi yang
Rancangan undang-undang TPKS ini.
Yang berperspektif korban.
Jadi itu hal yang
Karena spiritnya dari awal kan.
Semua rancangan undang-undang kan memberikan.
Hukuman kepada pelaku.
Tapi si korbannya sendiri ya.
Sudah jatuh tertinggal tangga.
Segala macam kan ya dampak.
Psikologis, dampak sosial, dampak ekonomis.
Itu kan itu yang menjadi concern kita.
Yang kedua, Fani.
Adalah proses pencegahan.
Kita di sini juga.
Sedang memformulasikan, maka saya bilang gini.
Anggaran itu, dukungan anggaran sejauh ini.
Menteri PPA itu cuma sekitar 200 miliar ya.
Sebuah konsekuensi logis ketika kita.
Membuat peraturan perundang-undangan.
Nah, ini kemudian kami sedang.
Simulasikan di mana kemudian.
Partisipasi masyarakat, komunitas.
Dan lain sebagainya dalam proses.
Pencegahan ya. Bahkan kami juga
Membuat klausul kerjasama internasional.
Dalam kampanye pencegahan.
Dan proses pencegahan itu sendiri.
Itu klausul yang kami formulakan.
Nah, di dalam untuk proses.
Keadilan yang restoratif, di sana juga.
Selain rehabilitasi ada restitusi gitu ya.
Ada hal yang harus dibayarkan.
Oleh baik itu.
Oleh negara ataupun oleh para
Pelaku gitu. Jadi ini yang.
Benar-benar menjadi concern kita, Fani.
Oke, termasuk tindak pidana.
Yang katakanlah baru tadi, Mas Willy.
Kekerasan berbasis siber.
Kekerasan terhadap laki-laki?
Kalau itu gini.
Kekerasan seksual itu.
Tidak mengenal ruang dan tidak mengenal jenis.
Kelamin itu prinsipnya.
Itu yang ya kan selama ini orang menganggap di keluarga A.
Nah, ternyata di keluarga paling besar.
Terjadi kan, oh di institusi-institusi.
Ke sekolah publik.
Apa ya, di institusi.
Keagamaan dianggap itu sebagai hal yang
Mulia, hal yang suci. Ternyata di sana.
Banyak terjadi juga.
Kan itu yang menjadi concern kita.
Kalau yang berbasis online atau
Benar-benar membutuhkan simulasinya.
Biar dia tidak tumpang tindih dengan tiga hal.
Jadi ini pekerjaan saya yang sedang.
Saya lakukan, Fani. Saya sedang.
Dengan tiga undang-undang.
Undang-Undang ITE karena dia juga sekarang.
Sudah ada hasil kajiannya dari Kumham.
Yang masuk untuk direvisi juga.
Dan rancangan undang-undang perlindungan.
Data pribadi, biar tidak saling.
Tumpang tindih satu dan lainnya.
Ini membutuhkan ada memiliki.
Delik-delik yang khusus dan sangat kuat.
Kita akan masukkan itu.
Di dalam jenis kekerasan seksualnya.
Tapi kita tahu Undang-Undang ITE tidak.
Katakanlah tidak berpihak pada korban.
Gimana DPR bisa menjamin?
Menjamin. Ini kan nanti.
Proses dimnya disusun oleh.
Pemerintah, Fani. Jadi.
Melakukan termasuk apa yang dibilang oleh.
Kak Andi tadi.
Semua menjadi pintu masuk undang-undang.
Jadi ketika revisi Undang-Undang ITE.
Masuk saya sudah bisa sisir.
Tidak, Fani. Itu kelebihan karena.
Baleg itu kan jantungnya DPR.
Jantungnya parlemen. Jadi.
Simulasi dan proses penyisiran itu.
Akan kami lakukan, Fani.
Yang kedua, sebenarnya.
Kendala yang terberatnya ya.
Ini kalau kita berbicara pada
Pembelajaran masa lalu.
Dan kemudian kendala-kendala di lapangan.
Perspektif penegak hukum.
Itu yang sekarang sedang kami.
Kejar sehingga klausul yang dibilang oleh.
Pak Andi tadi kami cantumkan secara
Terang benerang di dalam.
Di dalam rancang undang-undang ini.
Tapi jangan lupa Fani begini.
Tidak ada segala sesuatu.
Yang ujuk ujuk jatuh.
Dari langit begitu saja ya.
Undang-undang sebagus apa pun.
Dia membutuhkan alas yang.
Kuat, biar dia jejak.
Biar dia memiliki.
Cengkeraman yang kuat.
Ke masyarakat dan.
Aparatus-aparatus penegak hukumnya.
Apa itu adalah.
Literasi, bukan hanya edukasi.
Narasi yang benar-benar.
Pas ini bukan narasi yang sifatnya.
Bukan narasi yang sifatnya paranoid.
Ancaman teror, bukan.
Tapi narasi ini harus dibangun.
Oleh masyarakat secara lebih luas gitu.
Kalau Fani ingat dulu.
Waktu zaman Balai Pustaka Marah Rusli.
Membuat Datuk Maringgih dan.
Siti Nurbaya gitu ya. Itu.
Bagaimana itu, oh, ketika.
Terjadi kawin paksa, ini loh dampak.
Sosiologis dan psikologis yang
Sangat luar biasa. Nah, narasi-narasi ini.
Seolah-olah semua kebijakan itu.
Bisa menyelesaikan. Ini problem.
Hanya bisa diselesaikan bahwasanya.
Hukum sebagai pintu masuk.
Itu bisa, tapi dia tidak semata-mata.
Harus kita selesaikan juga dengan.
Pendekatan-pendekatan yang lain, Fani. Begitu.
Ya, mungkin dengan adanya penantian.
Selama 9 tahun katakanlah.
Ini ya dalam menanti.
Bagaimana kejelasan rancangan undang-undang.
Ini bisa meningkatkan daya cengkram tersebut.
Yang seperti Mas Willy katakan.
Fani, sebentar, sebentar. Saya mau
Klarifikasi. Tadi di infografis.
Fani katakan ini undang-undang carry over. Ini.
Dan Fani bilang 9 tahun.
Itu terinterupsi, nanti Mbak Ai bisa jelaskan ya.
Benar-benar baru gitu. Jadi tidak.
Langsung dibahas gitu. Jadi.
Biar publik mohon Fani.
DPR ini dicaci dimaki udah biasa.
Tapi publik harus kita luruskan.
Informasinya biar dia tidak sesat.
Terus menerus, Fani. Ini kalau nggak.
Dibahas sekarang, nggak ada yang bahas, Fani.
Jadi biar Fani juga.
Kan hukum kan biar nggak keliru memahami.
Sistematika pembentukan peraturan.
Perundang-undangan. Begitu, Fani.
Tadi kan kita sudah jelaskan idenya muncul di tahun 2002.
dua ribu dua belas yang mana kalau misalnya kita
Bisa ambil dari tarik dari garis.
Belakang 9 tahun ini penantian.
Atau sejak ide ini dimulai.
Mungkin bisa mencapai.
Finalnya di tahun 2021 seperti itu.
Insya Allah. Oke, oke.
Bu Iyi, mungkin bisa jadi masukan.
Bagi Baleg DPR atau pihak-pihak yang
Bisa melakukan diplomasi atau.
Dialog ke depannya gitu. Bagaimana
Caranya bisa menyamakan perspektif?
Menyamakan persepsi terkait dengan pentingnya.
Dan juga apa ya, prioritas.
Bagi keamanan, bagi hak-hak yang
Harusnya korban dapatkan karena selama ini.
Yang kita lihat kasus-kasus atau penanganan kasus-kasus.
Cenderung tidak berpihak.
Pada korban gitu atau keuntungan.
Mbak, sebelum menjawab itu saya
Mau menambahkan dulu 6 poin.
Yang perlu dimasukkan kembali.
Di dalam RUU ya, semoga berkenan ya.
Jadi yang pertama itu.
Definisi kekerasan seksual. Jadi saya
Kira memang ada.
Adalah pada keinginan seksual.
Padahal kita tahu betul bahwa.
Berbagai bentuk kekerasan seksual.
Seksual itu bukan satu-satunya.
Pelaku untuk melakukan kekerasan seksual.
Tapi ada proses.
Kontrol terutama ya, karena memang.
Kekerasan seksual itu basisnya adalah.
Relasi kekuasaan atau.
Upaya-upaya penghukuman bahkan.
Untuk memenuhi keinginan seksual hanya.
Salah satu. Padahal saya lihat.
Hampir semua definisi.
Di lima bentuk tadi itu.
Menekankan hanya pada.
Pelaku lagi dasarnya. Jadi.
Berbasis pada persepsi pelaku.
Bukan berbasis pada.
Kondisi korban ya, itu satu ya.
Pak Willy, nanti kita perlu hati-hati.
Karena memang kelihatannya.
Definisi ini menghilangkan.
Penting, yaitu kekerasan berbasis gender.
Itu memang menjadi hilang.
Di dalam seluruh.
Di dalam RUU ini kalau mau jujur.
Ya, itu yang pertama. Nah, yang
Kedua, itu bentuk kekerasan.
Seksual tadi kan sudah disebutkan oleh.
Mbak Andi beberapa. Saya
Mau menambahkan, jadi harusnya.
Seksual yang sudah definitif.
Yang memang secara internasional.
Juga sudah diakui sebagai gross.
Kejahatan yang serius itu.
Kalau Prof Edi bilang graviola.
Diabaikan, misalnya perbudakan.
Seksual, pelacuran paksa.
Nah, sekarang ada lagi perkembangan.
Kemarin kita diskusi dengan
Para akademisi yang dari Indonesia Timur.
Mereka kita simulasi.
Itu nggak masuk itu dengan pasal eksploitasi.
Untuk perkawinan paksa.
Apalagi perkawinan anak. Itu.
Menjadi sekarang tambah lagi.
Yaitu perundungan seksual.
Dan perundungan seksual online.
Di dalam dunia kerja itu banyak sekali, Pak.
Dan itu bukan untuk meminta.
Hubungan seksual, tapi lebih mengontrol.
Ulang lagi. Nah, yang ketiga.
Itu hak korban tadi sudah.
Disebutkan hampir hilang. Jadi.
Hak korban yang sama sekali.
Tidak ada adalah hak korban atas mendapatkan.
Informasi tentang proses penanganannya.
Dan kemudian juga ada hak.
Korban atas informasi perlindungan.
Terhadap korban itu hanya pada sistem.
Peradilan, ketika masuk ke peradilan.
Pak. Padahal harusnya kan dari mulai.
Awal itu hilang semua, Pak.
Jadi itu penting dan pencegahan.
Itu tekanannya hanya.
Kepada dunia kerja, dunia pendidikan.
Seperti apa? Untuk.
Membangun infrastruktur seperti apa?
Satu lagi terakhir, Pak, soal
Pemantauan. Menurut saya.
Pemantauan harus independent body ya.
Dia nggak bisa pemerintah.
Memonitoring dan mengevaluasi.
Di luar dari pemerintah ya. Itu.
Menyarankan lembaga independen yang sekarang.
Ada seperti Komnas Perempuan harus.
Menjadi masuk sebagai lembaga.
Pemantau karena mandatnya memang.
Melakukan pemantauan. Nah, itu.
Mbak. Nah, sekarang bagaimana menyamakan
Persepsi. Saya pikir ini.
Hal yang menjadi sangat penting.
Adalah kita harus banyak diskusi.
Banyak dialog ya.
Dan terbuka untuk.
Kondisi yang ada dan yang.
Menjadi penting adalah kita harus
Bersandarkan pada pengalaman.
Suara korban. Jadi.
Berdialog dengan korban.
Sehingga tahu apa kesulitan-kesulitannya.
Atau dengan pendamping korban.
Jadi kelompok kepentingan yang utama.
Memang mau nggak mau adalah.
Korban dan lembaga-lembaga layanan.
Dengan korban ini yang utama.
Stakeholder utama. Yang lain itu.
Persamaan persepsi adalah.
PR kita semua.
Dan ini memang harus.
Persamaan persepsi itu harus ada basis.
Untuk perlindungan kelompok yang
Selama ini rentan dan terabaikan.
Itu memang jadi ukuran.
Untuk kita bisa adanya.
Persamaan persepsi itu. Kalau memang.
Orang mengabaikan kondisi.
Kekerasan memang berarti dia sudah.
Tidak bisa lagi diubah. Oke, menyamakan persepsi tersebut.
Pikirannya. Nah, berarti kemudian.
Proses politik yang bermain.
Apa proses politik ya pengambilan.
Suara, ya memobilisasi.
Partai-partai yang selama ini mendukung.
Yang tidak mendukung.
Saya sih berpikir memang pemerintah.
Saya pikir harus lebih aktif lagi.
Pengalaman kita dengan undang-undang PK.
KDRT itu pemerintah.
Walaupun itu RUU inisiatif DPR.
Pemerintahnya itu sangat aktif.
Sekali. Nah, saya berharapan.
Ini akan sama-sama lagi.
Tone-nya sama ini masalah.
Kita masalah apalagi Kementerian.
Pemberdayaan Perempuan sudah mengakui.
Bahkan dalam 3 bulan saja.
Jumlah kekerasan yang masuk ke Kementerian.
Pemberdayaan perempuan sudah sangat banyak.
Jadi saya pikir ini harus.
Lebih kencang lagi. Tidak bisa.
Pakai jalan legislasi biasa.
Legislasi biasa itu kan berdasarkan.
Undang-undang, bukan peraturan.
Perundang-undangan, saling menunggu.
Ini inisiatif DPR, pemerintah menunggu.
Dengan kondisi yang darurat.
Kekerasan, semuanya harus.
Bersama, harus cepat.
Dan tidak lama-lama.
Tentu kehati-hatian penting.
Kehati-hatian saya setuju.
Tapi juga tidak terlalu lama.
Saya kira itu, Mbak. Baik.
Bagaimana Mbak Andi dari Komnas Perempuan?
Mengawal jalannya proses.
Pembahasan RUU ini sampai nanti akhirnya.
Final resmi disahkan.
Mbak Andi, suaranya putus-putus.
Masih di mute mungkin.
Mbak Andi bisa di-unmute?
Apakah sudah kedengaran?
Tentunya ada ruang-ruang yang
Diciptakan oleh Baleg.
Sidang-sidang formalnya yang kita harapkan.
Komnas Perempuan juga akan turut diundang.
Sehingga kita bisa memaparkan.
Apa saja masukan masukan.
Supaya inisiatif awal.
Dan itikat awal itu tidak hilang.
Tercecer di dalam proses pembahasannya.
Tetapi kami juga ingin mengapresiasi.
Ruang-ruang lain yang juga.
Dibukakan oleh Mas Willy.
Terutama ya dengan tim.
Di mana kita bisa berkomunikasi.
Secara langsung juga.
Dan bahkan ajakan untuk simulasi.
Bersama ketika ada.
Keresahan yang kita tangkap.
Baik itu dari rekan rekan.
Masyarakat sipil yang selama ini melakukan.
Pendampingan pada perempuan korban.
Kekerasan maupun kawan-kawan yang lain.
Termasuk juga dari pengalaman pendamping.
Di dalam pemantauan-pemantauan kasusnya.
Kita juga mengupayakan.
Tentunya dialog-dialog seperti ini.
Untuk kita bisa kawal bersama.
Dan peran media menurut kami.
Menjadi sangat sentral karena.
Kawan-kawan media selalu memiliki.
Dan juga mengupayakan.
Informasi ini bisa menjadi lebih
Luas di mata publik.
Hal lainnya adalah juga melalui.
Koordinasi dengan pemerintah.
Tadi sudah ada Satgas.
Untuk mengawal RUU ini.
Serupa ini juga masih terus.
Kita bisa ciptakan gitu melalui.
Saya pikir rancangan undang-undang ini.
Juga menjadi perhatian internasional ya.
Baru-baru ini kita lihat.
Bagaimana upaya dari
Pelapor khusus PBB tentang.
Kekerasan terhadap perempuan membuat.
Sebuah kajian utuh tentang perkosaan.
Di berbagai negara dan Indonesia.
Menjadi salah satu sorotannya.
Karena memang rekomendasi.
Perubahan hukum pidana itu sudah diarahkan.
Sejak tahun 98 ketika tragedi Mei terjadi.
Dan korban kesulitan.
Untuk bisa mengangkat kasusnya.
Mengingat definisi perkosaan yang ada.
Sangat terbatas di dalam.
Undang-undang kita.
Di dalam KUHP kita.
Ini juga akan menjadi.
Saya pikir sorotan nanti di komite.
CEDAW yang akan segera.
Bersidang pada bulan Oktober.
Dan sebentar lagi juga ada siklus.
Ratifikasi konvensi yang lain ya.
Jadi rancangan undang-undang ini.
Memang dinanti tidak saja.
Internasional berharap ada sebuah terobosan.
Di Indonesia yang kemudian bisa.
Bagi negara-negara lain yang juga memiliki.
Stagnansi pada upaya.
Untuk memastikan keadilan.
Dan pemulihan bagi korban kekerasan seksual.
Oke, Mbak Andi.
Berarti target dari DPR untuk
Mengesahkan RUU ini di tanggal 22 Desember.
Atau Hari Ibu.
Peraturan pemerintah sama baik aja ya.
Inisiatif DPR, habis itu harus.
Diparipurnakan, dikirim surpresnya.
Ke presiden, itu terbit dimnya.
Kalau dari kami, kami usahakan.

Tapi dinamikanya seperti tadi ya.
Itu yang pertama. Yang kedua,
Kita ini nggak boleh.
Di sini galak, di tempat yang lain.
Jadi harus satu dan kata dan perbuatan.
Anggota dewan itu sudah biasa.
Anggota dewan dicacimaki, dituding-tuding.
Sudah biasa Mbak I, tapi.
Galain media yang juga melakukan.
Glorifikasi, harus fair dong hidup ini.
Jadi jangan tutup mata.
Maka kerjasama ini harus tangan.
Kanan dan kiri gitu. Jadi jangan.
Amnesia gitu. Jadi Fani.
Gitu aja pesan saya.
Tapi literasi kita harus sama-sama.
Jangan di sini kita galak-galakin.
Di ruang yang lain kita tutup mata.
Kesatuan kata dan perbuatan.
Itu kuncinya. Terima kasih, Fani.
Oke, pekerjaan untuk kita bersama.
Semuanya ya. Tapi sayang.
Karena waktunya sangat sempit, kita harus.
Sudahi dulu dialog pada malam hari ini. Terima kasih.
Dan juga Mbak Andi bersama kami di CNN Indonesia.
Newscast pada malam hari ini. Sehat selalu.
Semuanya terima kasih sekali lagi atas waktunya.
Malam. Malam, selamat malam semua.
Dan tetaplah kami.
Cnn Indonesia Newscast akan.
Segera kembali sesaat lagi.